Dari 1.308 anggota TNI dari Sekolah Calon Perwira Angkatan Darat.
Telah dinyatakan sembuh dari COVID-19.
Kabar menggembirakan tersebut disampaikan oleh Kepala Staf TNI Angkatan Darat.
Jenderal TNI Andika Perkasa saat melakukan kunjungan kerja.
Di Kota Cimahi, Jawa Barat pada Selasa sore.
Mereka dinyatakan sembuh setelah menjalani tes swab tahap kedua.
Tujuh anggota TNI yang sembuh kembali melanjutkan pendidikan di Cipatat, Bandung Barat.
Adapun 318 anggota TNI yang belum sembuh masih menjalani isolasi mandiri di Secapa AD, Bandung.
Tadi ada 457 yang tadinya positif itu sudah kita kirim ke Cipatat.
Untuk melanjutkan pendidikan berikutnya.
Tetapi sebetulnya dari
Itu sudah tinggal 318 yang positif per hari ini.
Sementara itu, seorang pasien bernama Yayat yang sembuh dari COVID-19.
Disambut hangat oleh para warga saat tiba di Desa Cigadok, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Selain berebut menyelaminya, warga mengeluh-elukan pasien.
hingga mengantarnya sampai ke kota tni
Sampai ke rumah.
Upaya ini diharapkan dapat menghapus kesan buruk bagi pasien, keluarga, dan lingkungan sekitar.
Setelah terpapar COVID-19.
Sebelumnya Yayat menjalani perawatan 21 hari di ruang isolasi khusus COVID-19.
Di Rumah Sakit Umum Daerah SMC Tasikmalaya.
Meski sudah dapat pulang,
Ia masih harus menjalani isolasi mandiri di rumah selama 14 hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.